Selama ini saya dikenal sebagai orang yang ahli ibadah.
Tapi saya belum pernah melaksanakan ibadah seperti yang Anda lakukan.
Begitu sangat khusyuk.
Kalau boleh, tolong ajari saya.
Kamu tidak bisa meniru ibadah saya.
Karena kamu belum pernah mengalami seperti yang saya alami.
Tolong ceritakan, Pak.
Dulu saya seorang ahli maksiat.
Minum minuman keras.
Membunuh, berzina, menipu, dan berjudi.
Namanya juga setan.
Ini bukan urusan Ade.
Sedikit ada gangguan frekuensi.
Setelah saya melakukan semua kemaksiatan itu, kemudian saya bertobat dengan sungguh-sungguh.
Itulah yang membuat saya beribadah lebih khusyuk.
Kenapa lu nggak sholat di dalam musola? Kenapa lu di luar?
Nggak betah dia, Bang. Soalnya bukan di situ sih.
Maaf, saya pun tadi sempat bertanya demikian dalam hati.
Saya merasa tubuh dan jiwa saya yang sedemikian banyak dosa ini tidak pantas memasuki tempat beribadah ini.
Saya ingin meniru kekhusuan Bapak.
Kamu tidak akan sanggup.
Kamu harus berbuat dosa dulu.
Barulah kamu bisa merasakan.
Nikmatnya bertaubat dan sholat.
Wah, wah, wah, mulai kagak bener nih.
Dari tadi emang udah nggak bener, Bang.
Saya kasih jalan.
Nggak perlu dosa besar.
Dosa kecil saja.
Yang namanya maksiat nggak ada yang kecil.
Saya melakukan ini semua.
Semata-mata untuk meningkatkan kualitas.
Bagaimana mau berkualitas?
Kalau dimulain memaksiat.
Mereka tidak mengerti soal-soal agama.

Nyebur aja di kali.
Kalau minumannya habis.
Harus pakai uang.
Gua nggak mau tahu.
Gua mau minum lagi.
Kamu pasti akan dapat uang.
Untuk beli minuman.
Ngapain situ lo?
Ajar lu sini.
Gue udah berhenti makan orang.
Wanita itu berbahaya. Dia mengenalimu. Dia akan lapor polisi.
Dan kamu sebagai ahli ibadah akan hancur.
Oke, lantas apa yang harus aku lakukan sekarang?
Gunakan botol itu.
Jangan, Pit. Istighfar. Jangan bunuh saya.
Jangan bunuh saya, Bing.
Jangan, Bit. Istighfar.
Jadi jangan pernah ngeremehin yang namanya dosa kecil.
Sebab kalau terus menerus kita lakukan.
Dosa kecil bakal diikutin ame dosa besar.
Dari dimulain mabok.
Jadi dosa sekecil apa juga.
Bakalan dihisab di akhirat nanti.
Nah, ini misalnya nih ya, misalnya.
Nih buktinya nih.
Saya tobat, Pak Haji.
Soalnya saya tergiur sama setan.
Yang jenggot sama kumisnya nyambung.
pete gue kayak ngerti
jangan pete jangan
jangan pete jangan

Hafid maksudnya apa nih?
Gue nggak begitu paham nih, apa nih? Apa? Apa?
Jadi begini, Pak Haji.
Saya nih sebenarnya cuma ngetes apit doang.
Sebagai penanggung jawab kotak amal.
Makanya saya pura-pura ngajak dia.
Pakai duit sumbangan.
Padahal duitnya masih ada sama saya, Pak Ustadz.
Duitnya ada kok Pak Haji di kamar.
Sebentar ya saya ambil. Sebentar, Pak Haji, sebentar.
Emang berapa duit yang lo ambil?
150 tuh di meja saudara. Oh, kalau 150.000 ditambah.

250, ini 100 lagi.
Tuh, jadi dua.
Pak, bayarin sepatu saya nih.
Bagus nih, Pak.
Bayarin sepatu saya ya.
Sepatu butut lu tawarin gue. Lu aja pakai sono.
Pak, sepatu artis nih.
Dikeramasin deh gue.